Industri pariwisata merupakan salah satu industri yang paling terdampak penyebaran virus corona.
Pasalnya, masyarakat mulai mengurangi keinginan bepergian karena kekhawatiran tertular corona.
Dan untuk membahas dampak wabah virus corona terhadap industri travel di studio CNN Indonesia.
Telah hadir Pauline Suharno, Sekjen Asosiasi Travel Agent Indonesia.
Terima kasih sudah hadir sore ini.
Thank you sudah mengundang kami.
Kita tahu bahwa kemudian dampak wabah corona ini yang sekarang sudah ditetapkan sebagai pandemi global.
Secara makro pariwisata di Indonesia cukup terpukul.
Tapi kemudian kalau kita mengerucut sedikit, travel agent juga menjadi salah satu dampak linier.
Yang menyebabkan kelesuan itu terjadi dan berlangsung sampai sekarang.
Bahkan ada pepatah yang menyatakan sudah jatuh tertimpa tangga.
Ini yang ingin saya konfirmasi ke Pauline.
Memaknai dan memahami ini apa? Bagaimana?
Jadi virus COVID-19 ini kan mulai merebak tadinya kan akhir Januari.
Hanya ke wilayah China, Tiongkok tadinya kan.
Teman-teman anggota kami adalah pejuang tangguh nih.
Jadi kalau kami tidak bisa menjual satu destinasi, kami akan menjual destinasi lain.
Kami tidak bisa mendapatkan market dari satu destinasi.
Dari satu market negara tertentu kami akan jual.
Akan mendatangkan wisatawan dari market lainnya.
Apa pun yang dari apa pun ada kita jual, kita jual.
Tapi sekarang dari Januari sampai ke sekarang.
Akhir Januari hanya Tiongkok, China yang terkena.
Lockdown China, wisatawan China tidak bisa masuk ke Indonesia.
Nah, kemudian makin ke sini sepanjang bulan Februari.
Oke lah, kita tidak bisa jual China, kita jual regional, ASEAN tadinya.
Apalagi ditambah kemarin ada 3 lagi negara ya yang di lockdown ya.
Jadi berdasarkan itu kami melihat dari bulan Januari akhir sampai ke Februari sampai sekarang.
Tidak ada perubahan yang membaik, malah semakin memburuk.
Wilayah yang terkena dampak virus COVID-19 ini malah semakin luas.
Sehingga barang dagangan kami pun udah nggak ada nih sekarang nih.
Jadi umroh pun sudah terkena, Holy Land Pilgrimage Israel sudah kena juga.
Dan India juga sudah mulai lockdown.
Oke, kami masih berpikir Wisata.
K-pop Korea juga sudah di lockdown juga ya.
Dan sementara itu lagi pasarnya sedang tinggi.
Nah, dan kemudian ditambah lagi dengan himbauan larangan dari instansi pemerintah, swasta.
Kemudian sekolah-sekolah yang melarang karyawan maupun muridnya untuk tidak melakukan perjalanan.
Ataupun kalau mereka melakukan perjalanan ketika mereka kembali bekerja atau kembali masuk sekolah.
Tidak boleh kembali masuk sekolah atau kembali kerja after home quarantine 14 hari.
Ini semakin memperburuk kondisi travel agent.
Sementara Kementerian Pariwisata Ekonomi dan Kreatif mengupayakan agar kita menggalakkan pariwisata domestik.
Kami sudah cukup senang nih tadinya dengan adanya stimulus dari pemerintah yang mengurangi harga tiket domestik.
Jadi paling tidak oke lah kita tidak bisa jual ke luar negeri atau wisatawan luar negeri tidak datang ke Indonesia.
Kita menggalakkan pariwisata domestik Wisnus.
Kita galakan kita jual domestik.
Tapi ternyata dengan larangan itu kan jadi agak sulit buat kami juga jualan.
Dengan banyaknya larangan tersebut, konsekuensi logisnya.
Ada untung rugi kemudian yang harus dihitung-hitung.
Dan konsekuensi lainnya adalah bagaimana perusahaan tetap running dan apa upaya untuk menekan sehingga kemudian efek-efek yang tadi kita lihat ini tidak terjadi dan berlangsung lama.
Dijawabnya nanti Pauline, kita akan break dulu. CNN Indonesia Newsroom akan kembali usai jeda.
Oke, kita kembali ke diskusi kita sore ini.
Pauline, kalau tadi kan kita sudah berbicara bagaimana efeknya cukup berefek secara domino begitu.
Banyak yang terdampak kemudian travel agent.
Tapi kan kemarin pemerintah sudah mengeluarkan kebijakan bahwa untuk diskon hotel, diskon penerbangan yang juga mencakup dari travel agent itu sendiri itu juga belum bisa membantu.

Ada formula yang tepat nggak dari teman-teman travel agent?

Menjadi lebih fair begitu.
Kami dengan beberapa asosiasi pariwisata lainnya, stakeholder pariwisata lain, dan juga dibantu oleh difasilitasi oleh Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Sebetulnya kami sudah membuat satu paket murah.
Jadi ada shocking deals price, tour package price yang murah-murah sekali.
Even di our travel fair pun, di Astindo Travel Fair kami juga membuat paket-paket harga murah yang tidak bisa didapatkan di pasaran.
salah satunya karena ada stimulus dari pemerintah untuk membuat
Stimulus dari pemerintah untuk pemotongan tiket pesawat.
Even kami pun mensubsidi harga tiket tersebut.
Tapi karena minat orang bepergian sekarang ini sudah semakin menurun.
Ditambah dengan larangan-larangan yang tadi saya sebutkan.
Jadi kalau menurut kami ini kurang cukup membantu industri travel agent secara khusus.
Stimulus dari pemerintah yang kami kira bisa membantu seperti pemotongan penghapusan PPh 21.
Ya, sudah diketok oleh Kemenkeu kemarin, ternyata hanya mencakup sektor manufaktur.
Tidak mencakup sektor jasa pariwisata.
Padahal ini akan sangat membantu bagi kami untuk memperpanjang napas kami nih.
Dari Februari kami sudah berdarah-darah.
Relatif tidak ada pemasukan di travel agent selama bulan Februari dan sampai ke bulan Maret.
Secara nominal tidak ada efek lain apa sih di teman teman travel agent?
Dampaknya kabarnya juga sudah ada mulai merumahkan karyawan sampai unpaid leave begitu.
Betul, karena dengan tidak ada pemasukan, otomatis kami tidak bisa membayar biaya operasional kantor.
Fixed cost itu kan harus tetap kami bayar.
Biaya-biaya yang dibebankan kepada kami.
Seperti contohnya tadi operasional gaji karyawan, kemudian biaya pajak.
Pajak itu kan macam-macam, ada pajak properti, ada PPh 21.
Jadi bagi kami kalau misalkan bisa pemerintah mengeluarkan insentif yang bisa langkah konkret lah untuk membantu kami sekarang ini.
Itu akan sangat lebih baik.
Di luar negeri contohnya di Singapura dan di Hong Kong, Malaysia sudah ada peraturan mengenai grant dari pemerintah kepada industri travel agent, industri pariwisata secara keseluruhan.
Pemotongan income tax salah satunya, kemudian penurunan suku bunga khusus untuk industri pariwisata.
Lalu ada restrukturisasi hutang khusus untuk industri.
Kemudian juga ada lagi tarif dasar listrik diturunkan.
Nah, ini kan hal-hal yang bisa sangat membantu travel agent untuk mengurangi beban biaya kos.
Sehingga mencegah kami untuk melakukan pemutusan hubungan kerja.
Sekarang ini baru dirumahkan unpaid leave.
Jadi karyawan itu kerja 2 minggu, mereka dibayar gaji hanya 2 minggu.
Kebayang nggak guide kan nggak ada tamunya.
Supir angkutan wisata nggak ada tamunya.
Sementara pengusaha angkutan wisata itu harus membayar cicilan kendaraan.
Itu kan beban bunga harus dibayar terus.
Kalau di dalam negeri sendiri ada tidak formula atau kreativitas dari teman teman travel agent dan juga pihak pihak terkait begitu untuk membuat sesuatu yang mungkin lebih bisa menguntungkan semua pihak?
Misalnya di dalam negeri sendiri bikin paket paket wisata yang menguntungkan.
Atau paket paket wisata murah yang mungkin memang tidak jauh jauh, tidak perlu jauh jauh, tapi tetap bisa memberikan pemasukan secara nominal.
Sudah berjalan, tapi memang tidak.
Minat masyarakatnya untuk traveling sudah tidak ada.
Minatnya sudah menurun, terlebih dengan semakin banyaknya orang Indonesia yang terkena virus COVID-19.
Kan semakin meluas nih, kemarin dari kemarin 27 tambah jadi 34, kemudian tidak tahu bertambah berapa banyak lagi.
Ini semakin membuat masyarakat khawatir untuk bepergian. Ditambah dengan himbauan tadi, mengurangi kerumunan, tidak membuat event.
Jadi ini ya semakin membuat minat masyarakat untuk traveling jauh menurun.
Kalau di dalam negeri sendiri, destinasi-destinasi yang sebelumnya ini cukup tinggi tingkat kunjungannya juga saat ini membawa dampak yang cukup signifikan.

Belitung itu kan destinasi yang masih terhitung cukup ramai walaupun tahun lalu harga tiket.
Pesawat domestik itu kan naik hampir dua kali lipat kan, tidak ada kelas promo.
Nah, tapi dengan menurunnya harga tiket pesawat atau dibukanya kelas-kelas promo oleh maskapai penerbangan domestik, itu pun tidak membantu untuk men-trigger orang untuk berangkat.
Yang kami harapkan adalah nanti nih bulan April awal biasanya kan ada sembahyang kubur tuh dari yang etnis etnis Chinese.
Kemudian sebelum Ramadan biasanya ada nyekar.
Itu kan orang biasa kan bepergian kan.
wait and see apakah memang ini bisa men trigger orang
Memang ini bisa men-trigger orang untuk bepergian lagi.
Tapi untuk sementara sampai bulan Maret akhir ini hampir semua perjalanan dibatalkan.
Tapi sudah hampir sampai ke bulan Mei.
Jadi beberapa grup di bulan April, di bulan Mei itu pun sudah dibatalkan. Oke.
Di tengah kondisi bertahan seperti ini, apa sih Pauline yang masih bisa dilakukan begitu?
Komunikasi, koordinasi, apakah kemudian di musim yang sekarang ini di antara Maret hingga April ini masih ada apa namanya ya?
Hal-hal yang bisa disiapkan sebelum kemudian nanti musim liburan ini datang.
Sehingga kemudian amunisinya sudah siap.
Dan ini berakhir begitu, kondisi seperti ini sudah tidak terjadi lagi. Bagaimana?
Being positive as an association, kita sekarang masih mempertahankan nih semangat teman-teman anggota kami supaya yuk jangan tiarap ya.
Jadi kami mempersiapkan beberapa workshop dan training-training, terutama untuk anggota-anggota kami dari daerah.
Jadi ketika saatnya mereka bisa berjualan lagi nanti ketika pariwisata sudah mulai pulih, mereka sudah siap berjualan.
Jadi kami membuat training.
Training untuk pengenalan produk baru, pengenalan destinasi baru.
Kemarin famtrip anggota kami ke Pahawang.
Pahawang Lampung. Ini kan sebenarnya dekat dari Jakarta, tapi belum pernah di apa ya, belum pernah di-boost ke anggota kami di Jakarta.
Jadi ini salah satu upaya kami supaya anggota kami punya knowledge barulah.
Jadi masa tenang ini dipergunakan untuk training.
Artinya juga termasuk bagaimana mengeksplor tempat-tempat wisata baru untuk.
Destinasi baru untuk paling tidak turis domestik dulu lah yang akan berkunjung ke sana begitu.
Kalau staff travelnya sendiri mau pergi aja takut, bagaimana kita bisa menjual kan?
Jadi itu juga salah satu upaya positif dari kami melakukan campaign-campaign.
Sebetulnya kan kita tetap bisa traveling asal kita sendiri healthy.
Itu sih campaign yang ingin kami buat sebetulnya.
Oke, apa nih yang sudah berlangsung saat ini, koordinasi dan komunikasi dengan lembaga khususnya pemerintah?
Pariwisata, Bekraf, apakah ini sudah ada waktu untuk duduk bersama untuk kemudian kreativitas tadi, paket-paket tadi ini bisa dibicarakan lebih lanjut?
Sudah, jadi beberapa minggu terakhir ini kami secara intens berhubungan dengan Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Jadi paket-paket itu sudah selesai dibuat, sudah tinggal di launch ke masyarakat.
Ya, tapi kembali lagi ternyata ada beberapa himbauan dari instansi dan memang minat masyarakat untuk traveling masih agak berkurang.
Jadi ya tetap akan kami launch, tetap akan kami jual, kami upayakan supaya paket-paket ini paling nggak domestik dulu nih biar jalan.
Kalau enggak kan tanpa pergerakan wisatawan sama sekali, yang terdampak itu banyak sekali.
Bukan cuma travel agent, bukan cuma hotel, bukan cuma restoran, tapi kan juga ada supplier-supplier di belakangnya.
Tadi supir angkutan wisata, guide, kemudian toko souvenir, UMKM itu kan kena semua dampaknya.
Oke, aduannya yang umum seperti itu ya dari teman-teman dari travel agent.
Yang ada di seluruh Indonesia ini kendalanya di hal-hal seperti itu. Kalau.
Kalau bicara angka nominal sudah berapa sih kerugiannya?
Selama bulan Februari kerugian kami kurang lebih sekitar 4 triliun.
Selama bulan Februari saja. Belum lagi ditambah dengan dari Maret onward.
Kalau kemarin dengar dari para medis kan bilang ini biasanya melihat pola virusnya itu kurang lebih bertahan sekitar 6 bulan baru bisa settle, baru bisa sembuh semuanya.
Enam bulan, aduh kalau 6 bulan kayaknya travel agent keburu bukan pingsan lagi, udah pada mati semua kali.
Jadi artinya kemudian langkah langkah penyehatan ini juga sudah terkoordinasi dengan baik, tinggal menunggu bagaimana langkah konkret dari seluruh pihak termasuk travel agent dan pemerintah untuk membuat ini menjadi kembali seperti semula begitu.
Terutama ya itu keringanan bagi industri pariwisata secara umum dan travel agent pada khususnya.
Banyak sekali hal-hal yang mungkin bisa diatur ulang oleh pemerintah karena kan kewenangan di pemerintah semua, masalah pajak itu kan di pemerintah semua.
Bagaimana supaya beban kami tidak terlalu berat sekarang ini, di mana kami untuk menghidupi kantor kami pun udah ngos-ngosan.
Oke, oke. Ya, memang kalau kita lihat efeknya akan cukup ini ya, berat ya, kalau kemudian ini tidak tertangani dengan baik. Tapi kita tentu tetap optimis bahwa kebijakan-kebijakan yang dilakukan sekarang ini juga.
Tentu bisa membuat kondisi menjadi seperti sedia kala dan khususnya kepada pariwisata yang memang menjadi salah satu hal yang membanggakan bagi kita dan kemudian menjadi pendapatan yang cukup besar bagi negara sendiri.
Dan yang paling penting adalah bagaimana pencegahan COVID-19 ini, wabah virus ini segera berakhir di Indonesia.
Pauline, terima kasih sudah hadir sore ini di CNN Indonesia Newsroom, dan sesaat lagi CNN Indonesia Newsroom masih akan kembali dengan sejumlah informasi utama yang terjadi sepanjang hari ini bersama Eva Yunizar.
Tetaplah bersama kami.